Dengan kursi roda, Darmini asal Kabupaten Lampung Selatan, Lampung,
Menunggu pengecekan dokumen persyaratan haji.
Sutowo sang anak menceritakan sang ibu dan dirinya.
Selama 5 tahun menabung dari hasil bertani di kampung halamannya.
Untuk dapat melakukan ibadah haji ke Tanah Suci.
Program ya, mungkin program dari Menteri Agama.
Karena mungkin diadakan kuota lanjut.
Usia itu kan nggak lama nunggunya.
Nggak seperti yang masih muda-muda itu ya.
Atau pendaftaran tahun 2010 sampai 2013 yang masuk ini.
Itu hanya menunggu 5 tahun.
Udah bisa berangkat, alhamdulillah.
Selain itu, para petugas saat ini mengutamakan
Bagi calon jamaah haji lanjut usia.
Tahun itu jamaah haji tertua Provinsi Lampung tahun ini.
Dan tadi kondisinya saya lihat kondisinya sangat sehat.
Walaupun sudah dengan bantuan kursi roda.
Tetapi pendengarannya, responnya luar biasa.
Kembali ke Lampung dalam keadaan sehat juga.
Haji yang mampu. Kita Kementerian Agama fokus pada pelayanan jemaah haji lansia. Jadi kita perlakukan khusus ini untuk antrian tadi seperti kita lihat bersama.
Beliau kita dulukan nomor satu. Jadi.
Hingga kini, sudah 7 kloter dari 19 kloter.
Dengan total jamaah haji sebanyak 7.000.
Roma Afria Idam, Kompas TV, Lampung.